Meningkatnya kasus COVID-19 dalam 2 pekan terakhir.
Membuat Kota Bogor, Jawa Barat kembali berstatus zona merah.
Dari 797 RW sekota Bogor, 104 RW di antaranya berada di zona merah.
Menyikapi hal ini, pemerintah Kota Bogor menerapkan kembali.
Pembatasan sosial berskala mikro dan komunitas.
Yang akan berlaku mulai Sabtu, 29 Agustus.
Kebijakan ini diterapkan di RW yang masuk dalam status zona merah.
Warga yang berada pada zona merah dilarang beraktivitas di luar rumah.
Baik itu sosial maupun keagamaan, kecuali untuk keperluan medis dan pangan.
Pemerintah setempat juga membatasi operasional pasar.
Mal, dan restoran tak melebihi jam 6 sore.
Tak hanya itu, pemberlakuan jam malam.
pukul 9 malam untuk semua warga Kota Bogor juga diterapkan.
Dan diberlakukan jam malam.
Di atas jam 9 malam tidak ada lagi aktivitas di Kota Bogor. Karena itu mulai besok.

Yang bisa langsung menerapkan sanksi kepada warga apabila melanggar protokol kesehatan.
Sementara warga Kota Hujan mengaku tak khawatir.
Dengan status zona merah lantaran terbiasa beraktivitas normal.
Sebenarnya untuk masyarakat itu zona merah atau zona enggak.
Sekarang udah nggak terlalu dipedulikan ya.
Kalau saya sih selaku warga Bogor ya pasti menyetujui aja.
Asal misalkan PMD.
Itu punya prospek untuk masyarakat ke depannya itu seperti apa.
Contohnya misalkan ada bantuan yang 600.000.
Pemberlakuan PSBB mikro dan komunitas ini akan diterapkan selama 2 pekan ke depan.
Hingga nantinya kembali dievaluasi oleh pemerintah daerah setempat. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.